Hingga Minggu malam, sejumlah titik dan ruas jalan di ibu kota masih terendam banjir.
Akibat hujan deras yang mengguyur sejak Minggu dini hari. Seperti di ruas Jalan Perintis.
Kemerdekaan Pulo Gadung, Jakarta Timur. Ketinggian air mencapai 80 cm. Puluhan sepeda
Motor mati mesin akibat nekat menerobos genangan air. Petugas Dishub terpaksa
Mengalihkan kendaraan untuk memasuki jalur busway karena ketinggian air jauh lebih rendah.
Sama halnya di ruas Jalan Boulevard Barat Raya Kelapa Gading, Jakarta Utara. Ketinggian
Air mencapai 70 cm. Sejumlah pengendara terpaksa menggunakan jalur yang berlawanan untuk menghindari
Banjir. Mereka keluhkan jalan berlubang akibat pembangunan jalan tol dalam kota yang tak kunjung
Selesai. Tadi pagi udah 3 kali mogok, ya emang banjir terus di sini. Ya sebelum ada galian sih.
Nggak terlalu ini ya sebelum ada proyek, sekarang ada proyek jadi tambah parah ini. Banjir setinggi 1 meter lebih masih merendam permukiman warga Kampung Pedongkelan,
Kayu Putih, Jakarta Timur, Minggu malam. Sebagian warga masih mengungsi ke tempat yang aman dari
Banjir di sebuah showroom. Sedangkan sebagian warga lainnya tetap bertahan di lantai atas.
Rumahnya. Sejak awal 2020, banjir setinggi 1 meter lebih ini sudah terjadi 3 kali. Dari tahun baru kan? Dari tahun baru tuh.
Berapa kali banjir? Pertama tahun baru, terus kemarin tanggal berapa itu ya, 28 apa, terus sekarang 3 kali ini. 3 kali ini.
Emang semeter lebih itu? Iya, semeter lebih. Banjir juga merendam permukiman warga di Cipinang Melayu,
Jakarta Timur. Meski telah surut, sebagian warga masih memilih bertahan di pengungsian agar bisa
Beristirahat. Sebelumnya, banjir setinggi 2 meter merendam permukiman warga sejak Minggu dini hari.
Udah mulai surut, Pak. Udah mulai surut ya? Iya. Berapa meter?
Sementara Minggu siang, petugas Damkar Pulo Gadung mengevakuasi orang dewasa hingga anak-anak.
Dan dua bayi berusia 2 bulan di Kelurahan Kayu Putih, Pulo Gadung. Evakuasi dilakukan menggunakan
Perahu karet. Petugas juga menggunakan tali dan pelampung yang menjadi alat bantu evakuasi warga.
Tim Liputan CNN Indonesia.